Pertanyaan berikutnya tadi dari teman-teman adalah.
Apa hasil dari proses penggeledahan.
Yang telah selesai.
Satu di antaranya di rumah dinas menteri dimaksud.
Dari informasi yang kami peroleh.
Tentu dari tim penyidik di lapangan.
Dalam proses penyidikan dimaksud.
Ditemukan antara lain.
Sejumlah uang rupiah.
Dan juga dalam bentuk mata uang asing.
Kemarin ada pertanyaan juga dari teman-teman.
Itu dibawa alat penghitung uang.
Betul gitu ya. Jadi tim penyidik juga membawa alat penghitung uang tentunya.
Dalam proses penggeledahan tersebut.
Untuk menghitung secara akurat.
Jumlah uang yang ditemukan.
Dalam proses penggeledahan dimaksud.
Juga beberapa dokumen ditemukan di sana.
Seperti catatan keuangan.
Dan juga pembelian beberapa aset.
Yang bernilai ekonomis tentunya.
Serta dokumen lainnya.
Yang terkait dengan perkara.
Ditemukan juga barang bukti elektronik.
Dari semua yang ditemukan.
Dalam proses penggeledahan dimaksud.
Tentu berikutnya tim akan melakukan analisis.
Untuk dijadikan sebagai barang bukti.
Dalam perkara yang sedang kami lakukan.
Penyelesaiannya pada proses penyidikan ini, begitu ya.
Kami ingin menjelaskan begini saja.
Karena dalam proses penggeledahan.
Tentu yang kemudian kami ambil.
Dan kemudian kami analisis adalah yang berkaitan dengan perkara.
Adapun tadi Mas Edi bertanya apakah betul ada
apakah betul ada perbedaan
Kami ingin menjelaskan bahwa kami sudah berkoordinasi.
Dengan pihak kepolisian daerah.
Tentunya terkait temuan yang ada dalam proses penggeledahan dimaksud.
Itu saja ya, Mas Edi.
Karena sekali lagi apa yang kemudian berikutnya kami lakukan analisis.
Adalah yang berkaitan langsung dengan perkara yang sedang kami tangani.